Dan masih dari Bandung, Pasar Baru Bandung kerap menjadi pilihan berbelanja bagi turis asing maupun domestik.
Namun jumlah turis dari Malaysia yang biasa berbelanja di Pasar Baru malah menurun pada saat bulan Ramadan.
Murah, lengkap, dan selalu menyediakan koleksi terbaru.
Menjadi alasan banyak turis Malaysia memilih berbelanja di Pasar Baru Bandung.
Biasanya, mereka memborong pakaian berupa jilbab, gamis, dan kain di sini.
Selain karena harganya yang murah, Pasar Baru Trade Center menjadi pilihan para turis Malaysia untuk berbelanja di Indonesia.
Karena apa? Karena jaraknya yang dekat dengan Bandara Husein Sastranegara.
Namun, pada bulan Ramadan kali ini, jumlah turis Malaysia yang berbelanja di Pasar Baru menurun drastis.
Padahal biasanya sebanyak 4 hingga 800 turis Malaysia berbelanja ke Pasar Baru setiap harinya.
Kebanyakan sih.

Kan kata orang Malaysia khususnya bulan sekarang kan dijadikan khusus buat ibadah.
Jadi kalau buat belanja kayak gitu ditunda dulu sudah Lebaran. Ya, sama sebelumnya, sebelum Lebaran.
Pasar Baru kerap kali menjadi pilihan berbelanja bagi turis asing maupun domestik.
Pada saat mendekati momen Lebaran, lonjakan pembeli bisa mencapai angka 200%.
Pasar Baru pun terus berbenah.
Persiapannya kami memang sudah rutin kami persiapkan khusus buat menjelang Lebaran ini.
Biasanya lonjakan kami pun meningkat dari segi pengunjung.
Pertama kami siapkan utilitas kita seperti lift, eskalator, terus toilet, perparkiran.
Semua kita setting sedemikian rupa sehingga ketika pengunjung datang ke sini merasa nyaman.
Berisikan 4.000 toko, Pasar Baru menjual berbagai macam pakaian mulai dari kaos, kemeja, baju muslim, hingga perlengkapan sholat.